Ketua DPP PDI Perjuangan Puan Maharani berkomentar soal wacana pertemuan Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarnoputri dengan Presiden terpilih Prabowo Subianto.
Puan menjawab, "Insya Allah."
Saat ditemui usai memimpin rapat paripurna di gedung DPR Kamis siang, Puan hanya menjawab insya Allah terkait isu itu.
Puan juga menjawab hal yang sama terkait apakah pertemuan itu telah terjadi.
Sebelumnya, Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri dikabarkan akan bertemu dengan Presiden terpilih Prabowo Subianto.
Prabowo disebut-sebut ingin membentuk koalisi besar.
Memang sudah ada rencana untuk bertemu dengan Pak Prabowo?
Sekjen PDIP Hasto Kristiyanto sebelumnya.
Sinyal pertemuan antara Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarnoputri dan Ketua Umum Partai Gerindra sekaligus Presiden terpilih Pemilu 2024 Prabowo Subianto.
Rencana pertemuan setelah rangkaian sidang sengketa PHPU di Mahkamah Konstitusi selesai.
Sekjen PDIP Hasto Kristiyanto menyebut ada peluang pertemuan antara Megawati dan Prabowo.
PDIP juga memastikan pertemuan antara keduanya nanti tidak akan memengaruhi sikap partai untuk berada di dalam atau di luar.